Setelah sukses di kota Surabaya dan Ambon, di akhir bulan April, Bank Indonesia dan Kompasiana Nangkring singgah di kota Banda Aceh.
Sosialisasi jelajah non-tunai di penghujung barat Republik Indonesia ini bertujuan untuk mengedukasi serta mendorong warga Aceh agar terbiasa dengan alat pembayaran non-tunai. Ini menarik.
Kalau komunikasi sekarang itu kalau cuma bicara pakai bahasa resmi sudah nggak zamannya. Masa depan itu sudah masa netizen.
Informasi seputar transaksi non-tunai diberikan kepada para blogger melalui diskusi interaktif dengan menghadirkan pembicara dari Bank Indonesia.
Jadi tugas BI dalam sistem pembayaran itu secara umum ada 5 ya. Jadi ada sebagai regulator, BI sebagai regulator, BI juga menerbitkan izin bagi industri sistem pembayaran tersebut.
BI harus melakukan pengawasan. Kemudian selanjutnya BI juga melakukan fasilitasi. BI sendiri juga berperan sebagai operator, terutama untuk sistem pembayaran yang dilakukan oleh Bank Indonesia.
Bila uang elektronik itu hilang, dia tidak diganti sifatnya karena sifatnya sama seperti uang.
77 nih besok pakai. Jadi blog atau blogger itu.
Banyak orang yang sekarang menyebutnya sebagai participatory journalism atau citizen reporter. Jadi di sini blogger itu dianggap sebagai jurnalis independen.
Menurut Kepala Perwakilan Bank Indonesia Aceh, pelaksanaan gerakan non-tunai di Aceh adalah hal yang tepat.
Sejak Gerakan Nasional Non-Tunai atau GNNT dicanangkan, perkembangan transaksi non-tunai di Aceh mencatat pertumbuhan yang cukup pesat.
Saya kira acara.
Nangkring Jelajah Non Tunai pada saat ini cukup mendapat respon ya dari stakeholder kita, terutama.

Target kita ya, sehingga mereka nantinya hasil dari pertemuan pada hari ini mereka dapat menceritakanlah kepada rekan ya, kemudian.
Sahabat-sahabat mereka. Harapan kita adalah gerakan non tunai ini akan dapat terwujud ya di Aceh ini khususnya.
Semoga dengan bertambahnya pengguna alat pembayaran non-tunai, perekonomian kota Serambi Mekah menjadi semakin maju serta dapat mewujudkan era pencerahan baru yang jauh lebih baik.